Di tengah kebimbangan pemerintah Indonesia menentukan aturan transportasi online.
Tiongkok justru sebaliknya.
Pemerintah Negeri Panda akan memperbaiki aturan bisnis taksi online.
Agar tidak mematikan transportasi konvensional.
Kementerian Transportasi Tiongkok telah melakukan riset.
Dan akan memperbaiki aturannya mengenai bisnis taksi online.
Menteri Transportasi Tiongkok Yang Chuantang mengatakan.
Pemerintah Tiongkok telah melakukan riset domestik dan banyak negara.
Serta akan memadukan regulasi puluhan negara dengan Tiongkok.第二个方 面 呢，是 鼓励。
Namun pemerintah Tiongkok tetap akan memajukan bisnis taksi tradisional.
Sekaligus mendukung bisnis transportasi online yang terbukti kebanjiran permintaan.